Menggunakan sarung tangan dan alat penangkap ular.
Regu Animal Rescue Dinas Pemadam Kebakaran dan Penanggulangan Bencana Kabupaten Purwakarta, Jawa Barat.
Mengamankan belasan anak ular kobra.
Ular-ular tersebut berada di dalam kardus yang ditutupi pakaian bekas.
Di salah satu dapur rumah di Kampung Baru, Purwakarta.
Sebelumnya, pemilik rumah menemukan tiga anak ular kobra di dalam rumah.
Saat berusaha menangkapnya sendiri.
Pemilik rumah terkejut mendapati belasan anak ular kobra lainnya.
Petugas menduga ular berasal dari area persawahan di samping rumah.
Seekor anak ular kobra muncul di sebuah rumah di Kelurahan Malaka Jaya.
Kecamatan Duren Sawit, Jakarta Timur, Jumat sore.
Pemilik rumah berhasil menangkap ular tersebut setelah mendengar teriakan anaknya.
Yang melihat anak ular kobra di belakang lemari.
Petugas pemadam kebakaran dan penyelamatan.
Yang datang ke lokasi langsung melakukan penyisiran di dalam rumah.
Dan taman, serta lahan kosong di sekitar lokasi.
Warga mengatakan 3 hari sebelumnya.
Mereka menemukan ular kobra di dalam rumah di lingkungan tersebut.
Di perumahan Villa Amabel, Cilodong, Jawa Barat.
Petugas pemadam kebakaran dan penyelamatan Kota Depok.
Menangkap seekor induk ular kobra berukuran lebih dari 1 meter.
Di halaman rumah seorang warga.
Sebelumnya, petugas yang mendapat laporan penampakan ular kobra.
Di rumah warga di Sukmajaya, Depok.
Melakukan penyisiran selama 1 jam di lokasi.
Tetapi ular kobra tersebut tidak ditemukan.
Hingga Jumat 13 Desember.
Petugas mencatat lebih dari 20 pengaduan masyarakat.
Tentang ular kobra di wilayah Kota Depok.
Petugas mengimbau agar masyarakat menutup lubang-lubang di sekitar rumah.
Ini akan memperkecil peluang ular masuk ke dalam rumah.